Kamar Agama Mahkamah Agung menggelar kejuaraan Tuaka Cup 2000.
Turnamen ini digelar untuk menyambut masa purna tugas Ketua Kamar Agama Mahkamah Agung, Amran Suadi.
Kejuaraan ini diikuti dengan antusias dari sejumlah pengadilan agama baik tingkat pertama hingga tingkat banding.
Ketua Panitia Tuaka Cup 2024, Mardi Chandra, saat acara pembukaan Tuaka Cup yang digelar di lapangan tenis Gelanggang Olahraga Agus Sumantri, Brojonegoro, Jakarta.
Menyatakan turnamen Tuaka Cup dimaksudkan sebagai apresiasi dan penghormatan atas bakti dan kinerja dari Ketua Kamar Agama Amran Swadi.
Selama menjabat sebagai Ketua Kamar Agama Mahkamah Agung.
Ini turnamen Tua Kakap ya. Ini yang pertama kali sepanjang sejarah Purna Bakti Ketua Kamar Agama Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Untuk turnamen kali ini diikuti oleh 8 tim ya.
Ketua Kamar Agama sangat mengapresiasi dan menyambut baik diselenggarakannya acara ini.
Amran berpesan agar kejuaraan ini dapat memberikan dampak positif untuk sinergitas warga peradilan agama.
Amran juga menambahkan agar acara ini dapat diselenggarakan secara rutin sehingga tali silaturahmi antar warga peradilan agama tetap terjaga.
Dalam rangka menggembirakan acara Purna Bakti saya selaku Tuaka Agama.
Dan kita harapkan turnamen tenis beregu ini kita harapkan juga setiap tahun lah diadakan.
Ketua Kamar Agama Amran Suadi akan memasuki masa purna bakti pada awal Mei mendatang.
Amran Suadi menjabat sebagai Ketua Kamar Agama kurang lebih selama 7 tahun sejak dilantik pada Februari 2017 lalu.
Amran menjabat sebagai Ketua Kamar Agama, menggantikan Ketua Kamar Agama sebelumnya, Abdul.